Akan mendorong bahwa ini hari.
Hari Ulos Nasional diharapkan bisa.
Ditetapkan oleh pemerintah pusat.
Sehingga ini menjadi.
Warisan budaya secara nasional.
Bukan hanya dimiliki oleh Sumatera Utara.
Semata, namun ini adalah.
Milik nasional, bahkan milik dunia.
Ulos ini adalah.
Mewakili seluruh lima puak.
Ya, Batak Toba.
Batak Simalungun, Batak Pakpak.
Dan Batak dari Numan memang.
Ada memang yang masih sedikit perdebatan.
Harapan kami bahwa lima puak ini.
Tetap bersatu dan khususnya memang.
Khusus ini mewakili ulos dari.
Batak Toba. Ke depannya mudah-mudahan.
Rekan-rekan dari lima puak.
Ini bisa kumpul bareng, komunikasi.
Bagaimana kita begini, sejak ditetapkannya.
Warisan budaya tak benda sejak tanggal
Oktober harapan kami adalah.
Bahwa ini adalah kebudayaan.
No, tidak ada unsur-unsur yang lain bagi kami.
Para yang dibantu oleh
Bapak Nababan juga sebagai
Tokoh akademisi dan Bapak juga.
Soge ya ini merupakan.
Sebagai orang Batak terhadap ulos.
Kalau bisa di.
Pemerintah dengan adanya gerakan ini dan.
Di Jakarta lanjutnya itu.
Bisa dibuat sebagai